Ya, kasus varian Omicron masih terjadi di wilayah Eropa.
Namun sejumlah negara di Eropa ini mulai melonggarkan protokol kesehatan alias say bye-bye begitu ya ke masker.
Di mana pertimbangannya adalah sejumlah kasus varian Omikron tidak memerlukan perawatan intensif di rumah sakit.
Nah, berikut ini sejumlah negara di benua biru yang sudah melonggarkan protokol kesehatan.
Kita akan mulai yang pertama, ini dari Inggris.
Di mana Inggris, pemerintah Inggris ini telah mencabut atau melonggarkan kewajiban menggunakan masker di dalam ruangan sejak awal Januari.
Di mana alasannya Inggris ini menganggap sudah melewati masa puncak pandemi dan juga tingkat vaksinasi serta booster di Inggris ini juga sudah tinggi begitu.
Nah, negara selanjutnya adalah Denmark, di mana disusul ini Inggris.
Denmark ini sudah resmi mencabut kewajiban masker sejak Selasa 1 Februari.
Di mana salah satu negara dengan tingkat kebahagiaan paling tinggi di tahun 2020 ini mencabut larangan masker di luar ruangan pada Selasa 1 Februari kemarin.
Dan negara selanjutnya yang sudah mencabut larangan vaksin adalah Perancis.
Ini hanya selang satu hari begitu ya setelah Denmark. Kalau kita lihat di sini pada tanggal 2 Februari 2022.
Nah, Perancis yang dijuluki kota mode ini telah mencabut kewajiban masker di luar ruangan.
Dan sebagai penggantinya, warga Perancis ini wajib menunjukkan kartu vaksin di fasilitas umum dan hiburan begitu.
bahkan perancis ini juga mencabut larangan vaksin di luar ruangan
Juga sudah berani begitu ya menggelar pertandingan olahraga serta konser musik tanpa batasan pengunjung.
Dan tentunya kita bisa lihat di sini bahwa angka infeksi ini rendah jika dibandingkan varian Delta.
Angka infeksi Omikron maksudnya begitu ya.
Nah, selanjutnya ada dua negara lain yaitu Austria dan Rumania.
Ini pelonggaran kewajiban masker juga diikuti oleh dua negara ini.
Di mana alasan kebijakan ini adalah untuk meningkatkan angka pariwisata.
Austria dan Rumania ini menganggap bahwa saat ini angka keterisian rumah sakit tergolong rendah.
Dan juga situasi COVID-19 di sana masih bisa dikendalikan.
Nah, tapi tentunya ini harus diingat ya.
Kebijakan pelonggaran protokol kesehatan, terutama pemakaian masker ini bukan tanpa pertimbangan.
Negara di Eropa ini tingkat vaksinasinya termasuk tinggi dan juga fasilitas kesehatannya memadai.
Walaupun saat ini varian Omikron masih menyebar.
Namun negara-negara di Eropa mulai menganggap bahwa varian Omicron ini lebih bisa dikendalikan jika dibandingkan dengan varian Delta.